Berbagai isu ancaman pidana 3 tahun penjara bagi warga yang memakai atribut turn back crime.
Dan mungkin Anda memilikinya. Saya sih belum punya.
Dan sebagian besar mereka yang membeli kaos ini mengaku hanya mengikuti tren.
Kabar ancaman pidana bagi warga yang menggunakan kaos Turn Back Crime.
Tidak menyurutkan pedagang pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat untuk menjual kaos atribut kepolisian tersebut.
Pedagang tak hanya menyediakan kaos ukuran dewasa, ukuran anak-anak pun ada.
Satu kaos dewasa dijual Rp75.000 hingga Rp150.000.
Untuk ukuran anak-anak seharga Rp35.000 hingga Rp45.000.
Dalam sebulan, pedagang bisa menjual kaos hingga 2 kodi.
50%. Yang nggak boleh kan setahu saya polisi, bukan polisi.
Para pembeli mengaku sengaja membeli kaos tersebut karena sedang menjadi tren.
Sementara itu, koordinator resmi penjualan atribut Turn Back Crime mengaku.
Sejak beredar isu sanksi pidana 3 tahun penjara bagi pengguna atribut kepolisian.
Dalam sebulan, biasanya ia bisa mengantongi hingga puluhan juta rupiah hasil penjualan kaos ini.
Ada penurunan, kemarin sempat ada penurunan.
Tapi setelah dikonfirmasi lagi sama Kapolri.
Kalau tidak pernah ada surat edaran itu, hari ini ada peningkatan sedikit.
Namun, penurunan omset tersebut tidak berlangsung lama.
Jadi tolong jelaskan itu bukan uniform dan itu tidak dilarang oleh polisi.
Nggak ada aturan di polisi melarang itu.
Itu kaos biasa sama dengan kaos yang dijual di pasar.

Itu menjadi satu mutu.
Bahwa kejahatan itu harus dicegah dan diberantas.
Helmi bisa bernafas lega.
Karena bisnis kaos yang dibanderol Rp100.000 hingga Rp250.000 tersebut.
Kembali laris manis diburu pembeli.
Zulfikar Zunurain, CNN Indonesia.